Dan kini kita beralih ke perkembangan kasus rusaknya terumbu karang Raja Ampat, Papua Barat.
Di mana seorang turis dan pemilik homestay Mongkar Kodo di Pulau Kri, Distrik Meos Mansuar, Raja Ampat,
Dimintai keterangan di Mapolres Raja Ampat.
Keduanya dimintai keterangan seputar keberadaan MV Caledonian Sky sejak mendekati Pulau Kri.
Hingga kandas dan merusak terumbu karang perairan Raja Ampat.
Alex Tap, turis asal Amerika dan laki pemilik homestay Mankor Kodou.
Tiba di Mapolresta Raja Ampat Selasa malam.
Keduanya diperiksa sebagai saksi yang pertama kali melihat kapal pesiar mewah MV Caledonian Sky.
Melintas dan kandas di gugusan terumbu karang crossover yang berada di Selat Dampir, Raja Ampat.
Alex Stubb adalah turis asal Amerika Serikat yang sudah beberapa bulan terakhir.
Tinggal di Hamsei Mankor Kedau milik Laki dan keluarga.
Alex mengetahui langsung kondisi terumbu karang saat dilindas MV Caledonian Sky.
Alex bahkan sempat naik di geladak kapal.
Untuk membantu menjadi penerjemah.
Kepada polisi, Alex diminta menceritakan apa yang dilihatnya.
Saat MV Caledonian Sky memasuki Selat Dampier dan kemudian kandas di atas crossover reef. Itu situasi sedih sekali, ada kayak lubang, semua batu-batu dulu kita pikir mungkin cuma ada batu balik, mungkin kita.
Polisi masih terus mencari keberadaan pegawai Syah Bandar Saonek.
Yang hingga saat ini belum memenuhi panggilan polisi.
Dari informasi yang diperoleh, penyelidikan sudah mengarah kepada beberapa pihak.
Yang dianggap membiarkan kapal berbobot 4.200 gigaton tersebut.
Berlayar di perairan Kabupaten Raja Ampat, Papua Barat. Jersey Ellen, Kabupaten Raja Ampat.